Jangan pukul, jangan pukul, jangan pukul, Om.
Aksi mogok dengan memboikot pelayanan kepada wisatawan dilakukan oleh pelaku wisata di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Aksi ini kemudian berbuntut penangkapan oleh anggota kepolisian Polda NTT pada Senin.
Polisi menilai aksi tersebut mengganggu Kamtibmas karena digelar di depan Bandara Komodo.
Sementara ada 3 orang, kalau tidak nanti berkembang, nanti diinformasikan kembali.
Ditahan itu dalam hal apa, Pak?
Kenapa? Kenapa mereka
Situasi Kamtibmas ini dilakukan pengamanan kepada para pihak yang kami anggap sebagai ancaman Kamtibmas.
Sejak aksi mogok berlangsung, ratusan wisatawan Nusantara dan mancanegara terlantar di Bandar Udara Komodo, Labuan Bajo.
Ratusan wisatawan kebingungan.
Karena tidak ada jemputan bagi mereka.
Sejumlah wisatawan kemudian terpaksa mencari transportasi umum di luar area bandara.
Para wisatawan dari luar negeri pun itu terlalu mahal dan akibatnya bisa.
Menelantarkan para pariwisatawan yang berada di bandara.
Contohnya seperti sekarang ini, jalannya macet atau mogok karena demonstrasi.
Mengatasi hal tersebut,
Pemerintah Kabupaten Manggarai Barat kemudian menyediakan transportasi umum.
Kami pastikan seluruh pelayanan ya berjalan dengan prima.
Begitu ada kesulitan transportasi di bandara, Pemda mengambil alih.
Peran itu menyiapkan kendaraan, walaupun kendaraan dinas, bis.
Prinsipnya tidak boleh ada tamu satupun yang terlantar karena ketiadaan transportasi.
Aksi menolak harga baru masuk Taman Nasional Komodo sebesar 3,75 juta rupiah.
Membuat Menparekraf Sandiaga Uno angkat tangan.
Kita membuka ruang itu dan kita akan pastikan tidak akan ada tentunya efek-efek negatif.
Terutama dari segi pemberitaan.
Beberapa rekan kami yang sedang ada di Labuan Bajo.
Rekaman-rekaman video tentang.
Tarif baru masuk Pulau Komodo diberlakukan sejak Senin 1 Agustus 2000.
Dikutip dari cnnindonesia.com, tarif dinaikkan untuk konservasi komodo.
Pemerintah kemudian menetapkan biaya masuk menjadi 3,75 juta rupiah per orang untuk satu tahun.
Dari biaya masuk sebelumnya hanya Rp150.000 per orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.